Enesis Group menyelenggarakan kegiatan posko mudik selama masa mudik Lebaran.
Salah satunya berada di kawasan Terminal Jatijajar, Depok.
Jadi yang kita lakukan di hari ini adalah kami mendukung program dari Kementerian Perhubungan.
Khususnya Dirjen Perhubungan Darat untuk melakukan mudik gratis.
Di mana kami juga membagikan healthy kit kepada pemudik.
Dan juga menjual dan memberikan produk-produk yang bisa dipakai oleh pemudik.
Termasuk juga sanak keluarga di rumah.
Supaya tetap sehat dan terhindar dari virus dan juga bakteri.
Healthy Kit ini kami bagikan serentak dari mulai H-7 sebelum Lebaran sampai H+7.
Di kurang lebih 15 titik posko mudik.
Pembagian health ticket ini bertujuan menggaungkan akan pentingnya penerapan protokol kesehatan.
Bagi para pengendara atau pemudik.
Saya sangat berterima kasih kepada Enesis yang berturut-turut dengan kita dari Kementerian Perhubungan.
Untuk bagaimana misi menyangkut masalah keselamatan dalam arti kebiasaan masyarakat.
Untuk mencegah COVID-19 itu dibantu sepenuhnya dari Enesis.
Lokasi berikutnya berada di rest area kilometer 88A arah Bandung.
Enesis Group bekerja sama dengan Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia.
Dalam mendirikan posko mudik di 4 titik destinasi wisata.
Terima kasih kepada Enesis Group.
Yang pasti Enesis adalah mitra kami.
Selama ini yang sudah kami gandeng untuk bisa membuat hal-hal yang kolaboratif.
Kolaborasi ini menjadi kunci penting dalam tatanan ekonomi baru ke depan.
Karena kita harapkan hal-hal ini akan lebih banyak dilakukan lagi untuk menghadapi masa-masa liburan dan hari-hari ke depan.
Pada kesempatan ini, Enesis Group juga memperkenalkan berbagai keunggulan produknya.
Yang dapat melindungi dan menjaga kesehatan masyarakat, khususnya para pemudik.
Kita melakukan penyemprotan key spray untuk anti kuman ke mobil-mobil pengemudi.
Karena Kispray ini mengandung anti kuman tetapi tidak mengandung alkohol.
Sehingga kalau disemprot ke jok kulit misalnya, itu tidak akan menyebabkan kerusakan.
Selain memberikan produk dan menjual produk dengan harga khusus, kami melakukan demo-demo.
Jadi contohnya di kursi pijat itu kita menggunakan tenaga dari masyarakat sekitar yang sudah ahli untuk memijat.
Yaitu proses pemijatan plosa.
Jadi kalau yang sudah mudik mungkin kejebak macet ya, pakai motor atau pakai bus atau pakai mobil pribadi.
Mungkin biasanya leher.
Ya, tengkuk di sini agak pegal, nah itu bisa langsung dipijat Plossa di posko mudiknya Enesis.
Aku dapat healthy kit ini dan banyak produk juga sih.
Ini pasti bermanfaat banget nanti buat perjalanan menuju Malang.
Terima kasih.